Menjadi perbincangan. Joshua dan istri menemukan batu misterius seberat 2,2 kg ini di samping rumahnya pada pertengahan 2020 lalu. Namun, penemuan batu ini kembali dibahas setelah media massa Inggris dailystar.co.uk menuliskan bahwa batu meteor yang ditemukan
Joshua laku dijual hingga 1,4 juta pound sterling atau lebih dari 26 miliar rupiah.
Dikonfirmasi oleh detik.com, Joshua mengaku batu meteor miliknya laku 200 juta.
Ia menyatakan pembelinya adalah seorang warga negara asing yang tengah berada di Bali.
Pembeli batu meteor tersebut diketahui bernama Jared Collins.
Dalam rilis yang dikeluarkan oleh pihak Jared,
Diketahui bahwa ia dimintai tolong dari seorang penggemar batu meteor dari Amerika Serikat.
Pada 7 Agustus 2020.
Untuk mendapatkan batu milik Joshua.
Setelah bertemu Joshua, Jared menyatakan penetapan harga dilakukan oleh orang Amerika dan Joshua langsung.
Terkait harga, Syarat menyatakan angka yang disebutkan sama sekali tidak benar.
Nilai sebenarnya merupakan rahasia dari kedua belah pihak.
Jumlahnya pun bukan 200 juta rupiah ataupun 26 miliar rupiah.
Menurutnya tidak ada meteorit dengan harga seperti yang disebutkan.
Terkait penemuan batu meteor di Tapanuli,
Kepala Lembaga Antariksa dan Penerbangan Nasional Thomas Djamaluddin menyatakan,
Meteorit tersebut tidak beracun dan tidak mengandung radiasi.
Meteorit temuan warga bernama Joshua Hutagalung itu juga tidak memiliki nilai urgensi untuk diteliti.
Untuk itu, Lapan tidak merasa perlu mengambil alih untuk pengamanan.
Ukuran meteorit yang ditemukan Joshua termasuk kecil.
Meskipun laporan meteor jatuh termasuk jarang di Indonesia.
Thomas Jamaludin mengingatkan potensi meteor jatuh selalu ada setiap hari.
Sementara untuk nilai jual,
Thomas Djamaluddin menyatakan LAPAN tidak dalam kapasitas menentukan harga batuan alam tersebut.
Dua aspek tadi itu tidak mewajibkan LAPAN untuk sebut saja menindaklanjuti temuan tersebut.
Tidak ada aspek keamanan dan keselamatan yang memang harus dilindungi bagi warga di sekitar temuan tersebut.
Kemudian untuk nilai penelitian terkait dengan objek tersebut pun itu tidak ada urgensinya.
Sehingga memang penemunya itu berhak memiliki.
Sebelumnya batu meteor jatuh usai Joshua dan istrinya mendengarkan suara gemuruh dan petir di langit.
Beberapa saat kemudian, suara dentuman keras terdengar di samping rumah mereka.
Saat mencari benda yang melubangi atap rumahnya, Joshua menemukan batu misterius terbenam di tanah tepat di samping rumah.
Menurut Joshua, batu tersebut terasa hangat dan mempunyai medan magnet yang mampu menarik besi.
Tim Liputan CNN Indonesia.